Ombak setinggi lebih dari 5 meter menerjang puluhan rumah di Desa Selok Awar-Awar, Pasirian, Lumajang, Jawa Timur.
Ya, dan akibatnya satu rumah roboh serta 9 lainnya terendam pasir.
Gelombang tinggi di pantai Watu Pecak, Desa Selok Awar-Awar, Kecamatan Pasirian, Lumajang, menerjang permukiman nelayan.
Ketinggian gelombang mencapai lebih dari 5 meter membuat warga panik.
Bahkan satu rumah nelayan roboh akibat terjangan gelombang.
Sementara 9 rumah lainnya terendam pasir.
Menurut warga, gelombang tinggi ini terjadi sejak 3 hari lalu.
Namun Minggu siang, gelombang tinggi mencapai permukiman warga.
Pantai Watu Pecak Desa Selok Awar-Awar sebelumnya merupakan lokasi.
Pertambangan pasir ilegal.
Selain faktor alam, pertambangan ilegal diduga menjadi penyebab air laut menerjang permukiman nelayan.
Hingga Minggu sore, gelombang tinggi masih menerjang permukiman nelayan.
Sementara nelayan yang rumahnya terendam banjir mengungsi di musola desa setempat dan sebagian di rumah kerabat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.